Ini bukan hanya masalah Ibunda Ratu Kentering Manik.
Tapi ini masalah kami, putra putri ibu.
Kami tidak mau dipanggil dengan sebutan anak pembunuh.
Siapa yang menyebut kalian seperti itu?
Itu Prabu Amuk Marugul pengkhianat.
Cepat tangkap mereka.
Tenang prajurit-prajurit Pajajaran.
Justru aku datang ke sini untuk bertemu raja kalian.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Memerintahkan kepada kami.
Untuk menangkap Gusti Prabu Amuk Marunggul secara hidup-hidup.
Kalian tidak perlu repot-repot.
Karena aku sendiri.
Sang penguasa kerajaan besar Japura.
Akan menyerahkan diri.
Pergilah menghadap Rai Prabu Siliwangi.
Prabu Amukmarugul.
Sudah datang ke kerajaan Pajajaran.
Kepada Gusti Prabu Siliwangi.
jangan lupa untuk berlangganan
Aku
semua raja yang berharga
mereka bisa menangkap
Aku akan menang.
Aku
Yang sudah ikut berjuang.
Menghalau para pemberontak.
Kalian semua berhak mendapat penghargaan.
Aku mengangkatmu menjadi nayak.
Kau akan mengepalai anak buahmu yang sudah aku terima.
Menjadi prajurit Pajajaran.
Baik, Gusti Prabu.
Saya akan menjunjung tinggi Tita Gusti Prabu.
Kau sudah menunjukkan pengabdianmu yang sangat luar biasa.
Untuk itu, aku akan mengangkat.
Menggantikan posisi kepala prajurit.
Yang sudah gugur di medan peperang.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Perintah Gusti Prabu akan hamba jalankan sebaik mungkin.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba menghadap Gusti Prabu.
Di gerbang belakang istana ada Gusti Amuk Marugul.
Meminta izin untuk menghadap Gusti Prabu.
bagulah pak jajan
Aku sendiri yang
baik gusti prabu

Aku.
aku selalu lupa
Aku
Aku
Putriku, putriku tunggu.
Putriku, Ibunda mohon.
Jangan memperpanjang lagi masalah ini.
Ibunda Kentering Manik sudah bertobat.
Dan mau berubah menjadi orang yang lebih baik lagi.
Apakah itu belum cukup?
Aku harus menuntut masalah ini.
Ini bukan hanya masalah Ibunda Ratu Kentering Manik.
Tapi ini masalah kami.
Kami tidak mau dipanggil.
Dengan sebutan anak pembunuh.
Siapa yang menyebut kalian
Kalau Ratu Subang Larang.
Yang telah memberikan racun.
Ratu Kentring Manik.
Apa salah ibundaku?
Bukan Bunda yang melakukan itu.
Ternyata Dinda yang menyimpan botol racun itu.
Dinda yang meracuni Dinda Kentring Manik.
Apa yang kamu lakukan?
Karena ibundamu adalah pembunuh.
Dan seluruh warga yang masih percaya.
Bahwa ibunda memiliki racun ular dumung raja itu.
Kami berhak membersihkan nama ibunda.
Aku mohon pada ibunda jangan melarang diri.
Aku mohon pada ibunda.
Rai Prabu Siliwangi.
Rai, jangan salah paham dulu.
Aku tidak mungkin berkhianat ke kerajaan Pajajaran.
Terutama kepada rayiku tercinta.
Rai Prabu Siliwangi.
Tidak perlu bersilat lidah.
Aku sudah tahu semuanya.
Dari Raka mencuri kujang kembar.
Hingga membantu pemberontakan ini.
Sekarang aku mohon.
Kembalikan kujang kembar itu.
Aku melakukan semua itu.
Aku hanya ingin tahu.
Seberapa besar kekuatan mereka, Rai?
Aku menyusup ke pasukan Rangga Buana.
Bukan berarti aku mendukung mereka.
Berkhianat ke kerajaan Pajajaran.
Kepada Rai Prabu Siliwangi.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku